Assalamualaikum, Cek. Eh, Kang Idan, mau ke mana? Ini mau ke ATM ngambil transferan, Cek. Waduh, hebat.
Kang Idan, keren Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Model-model begitu mah bakal lebih dari si Dadang.
Kang Dadang ngambil duitnya berapa puluh juta ya?
Ya ampun, Bapak.
Sampai gosong gitu telurnya.
Ya udah sekarang Bapak.
Tunggu di meja makan aja nya.
Bapak kan udah lama gak masak.
Jadi lupa caranya.
Jadi orang kaya. Bapak kan ngurus Sobri dari kecil.
Kalau Sobri udah nikah.
Terus istri Sobri kerja di luar negeri.
Biar Sobri yang ngurus bapak.
Aang dan Sunakim.
Bikin bapak senewan.
Allah juga tahu.
Kalau bapak bukan yang ngambil.
Allah Maha Tahu.
Bapak bisa hilang kepercayaan.
Ya kalau gitu Bapak ganti aja.
Kalau Bapak ganti berarti Bapak mengakui dong.
Kalau bapak yang ngambil.
Bapak tidak mau.
Ya sabar, Pak.
Sobri boleh nggak ketemu sama Dede?
Kalau Bapak bilang jangan.
Kamu pasti bertemu dia sembunyi-sembunyi.
Ya kan kalau Bapak izinin.
Lebih afdol, Pak.
Bapak tidak izinkan.
Punya mimpi, Moms. Kamu tahu.
Kerja keras, bisa jadi kamu tuh lebih sukses dari mimpi-mimpi kamu.
Belajar dari pengalaman mama, Tut.
Jangan cepet-cepet mau kawin.
Kalau misalnya pun mau kawin.
Kamu harus lihat dulu calon suaminya seperti apa.
Kamu tuh harus cari calon suami yang bisa bikin kamu maju.
Supaya anak-anak kamu jadi anak-anak yang pinter.
Eh, dengerin kalau mama ngomong itu didengerin ya.
Kalau cari calon suami jangan cuma karena kaya.
Tapi harus pinter.
Di Ciraos ini mah mana ada laki-laki yang kaya, Tut.
Apalagi yang pinter.
Yaudah sana masuk, masak nasi.
Eh, Kang Idan, mau ke mana?
Ini mau ke ATM ngambil transferan, Ce.
Waduh, hebat Kang Idan, keren Kang.
Model-model begitu mah bakal lebih dari si Dadang.
Kang Dadang ngambil duitnya berapa puluh juta ya, Kum?
Setengah jam di dalam masa nggak keluar keluar?
Doi, si Dadang mah gak ngambil duit, Doi.
Dia tuh tidur di dalam ATM.
Kayak burung, Doi.
Katanya suruh dengerin.
Doi, dengerin saya bukan jentikan saya.
Kamu mah gak pernah fokus orangnya.
Kum. Nih, begitu kita keluar.
Dia pasti akan keluar.
Pasti akan keluar.
Nah, kalau misalnya kita udah nggak ada di luar.
Dia pasti akan nyari orang.
Itu si Idan.
Adiknya si Dadang.
Ari ATM buka?
Tinggal dorong aja pintunya.
Kisah warisan itu ada di dunia nyata.
Maksudnya apa sih, Doi?
Kamu tahu dari mana si Idan itu adanya Kang Dadang?
Saya tahu istrinya Idan tuh gak kerja di Hongkong.
Trio kuek-kuek nih pada ke mana ya?
Kang Dadang tidur di mesin ATM ya?
Kok tahu, Doi?
Jangan gitu atuh Kang Dadang.
Nanti kalau si Iko denger kan gak enak.
Kayak nggak punya rumah aja.
Iya ya, padahal rumah saya besar ya.
Saya itu cuma ngecek saldo di ATM.
Pas dilihat, waduh.
Itu nolnya banyak sekali, Doi.
Nah, saya cek satu-satu tuh nolnya.
Takutnya nolnya kurang.
Saking pelan-pelan ngeceknya lama.
Eh, saya jadi ngantuk.
Jadi ketiduran deh, Ceng.
Sadayana.
Ih, sana yang jauh.
Eh, sana yang jauh.
Kalau kamu, Ceng?
Sana pergi yang dekat.
Orang nggak bisa jauh, nggak punya duit.
Satu masuk ke ruang ATM.
Yang kedua, cari lubang untuk masukin kartu.
Nah, saya lupa catatannya teh.
Yang ada di sebelah kanan layar.
Saya Indra dari Biro Jasa Pengiriman Tenaga Kerja.